Sebuah pemandangan unik akan nampak dari salah satu bangunan.
Hong Kong Eastern yang akan sebentar lagi mau mulai nih game terakhirnya di putaran.
Nah, di mana di bawah ini kemudian kedua pihak ini bekerja sama, dia punya lagi subkomite-komite lainnya.
Ini berarti harus menutupi kesenjangan ini karena sangat tidak adil bagi perempuan.
Cuman at least mereka kembali masuk ke.
Dengan kehadiran yang pemain-pemain asing ini ya diharapkan ya.
Berkaitan dengan hal tersebut, sejumlah perkembangan ekonomi global masih mempengaruhi prospek IHSG tahun 2023 dan tahun-tahun berikutnya.
Karena apa? Kita bicara soal debat.
Bayangin kalau dalam sehari itu ada kurang lebih 100 motor ya Bang.
Cuman berapa ribu dan itu habis dalam waktu 1 menit lebih 50 detik kayak gitu.
Guna mempercepat program kekebalan kelompok, Kementerian Perhubungan melakukan vaksinasi massal warga di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Jadi ketika ada akap yang sampai tujuan dan ada penumpang turun, itu minimal untuk trayek-trayek AKDP, angkot dan pedesaan itu harus ada gitu.
Itu dari Rizky Effendi lebih mantap lagi tuh. Lebih mantap lagi.